Rangga Buana. Bahkan Prabu Amuk Marugul ada di pihaknya Raden. Paman Amuk.
Aku tidak bisa banyak membantu ayahanda.
Karena tenaga dalamku baru pulih seperempat. Jangankan untuk membela Pajajaran, sedangkan menjaga diriku sendiri.
Saat ini aku kesulitan. Semoga Allah menjaga negeri ini. Amin ya rabbal alamin.
Lebih baik Raden beristirahat saja di sini untuk memulihkan tenaga Raden untuk esok hari. Aku benar-benar
Tidak berguna. Di saat keadaan seperti ini, aku tidak bisa mengeluarkan tenagaku. Raden, sebaiknya Raden beristirahat.
Dan kita bisa mencari Nimas.
Santang esok hari, Raden. Ya Allah.
Aku sangat cemas dengan keadaan Yunda.
Berbuat banyak. Selamatkanlah kakakku ya Allah. Baiklah. Untuk hari ini kita istirahat dulu di sini, Kamandaka.
Tidak bisa memelukmu. Karena aku belum bisa menjelaskan siapa aku sebenarnya, Rai. Rai. Rai Kian Santang. Kamu gak punya perasaan. Kamu memang setia kawan. Tahu, lihat, dia lagi nangis malah ketawa.
Dia teh menangis. Ya, berarti dia teh sedih, Ki Aman. Raka Walangsungsang, kamu di mana? Saya teh lagi sedih. Raka. Raka. Rai. Itu Raka Walangsungsang. Raka Walangsungsang. Tidak mungkin. Raka sudah meninggal. Tidak, Rai. Raka Walangsungsang belum meninggal.
Raka masih hidup.
Yang meninggal waktu itu bukanlah Raka Walangsungsang.
Melainkan orang lain.
Dan selama ini Raka Walang Sungsang selalu melindungi kita.
Tanpa kita sadari, Rai.
Apakah benar kau Raka Walangsungsang?
Raka yang aku rindukan itu.

aku selalu bersantai denganlevel expand

Kita mesti kumaha atuh?